Neng, kalau Neng nanya pendapat Abah, jawaban Abah, mending Neng nggak usah mikirin bobogohan.
Mikirin aja sekolah. Neng, mending mikirin karir Neng di balap atau prestasi di sekolah. Wah, itu baru.
Abah bisa bangga pisan, Neng. Kalau bobogohan mah nggak ada prestasinya, Neng. Iya juga sih, Bah.
Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam.
Boy. Tumben banget Mama telepon jam segini. Biasanya kan Mama sibuk. Ini ada urusan penting sekali Mama.
Teleponnya Abah Berondong tua, abahnya si Raya. Kok mama mau minta nomor abahnya Raya?
Jangan-jangan mama ada sesuatu ya? Hus, jangan sembarangan.
Ini mama ada job buat Abah Berondong tua itu. Oh, bisnis. Bisnis apaan, Ma? Gini nih.
Mama kan dapat tender iklan gede nih budgetnya nih. Nah, Mama tuh bingung, Mama nggak punya model.
Yang cocok. Setelah mama pikir-pikir, kayaknya Abah Berondong Tua itu cocok buat iklan ini, Nak. Jadi
Mama butuh nomor teleponnya. Ya udah, nanti Boy coba.
Udah gitu lo dijemputnya.
Diantarnya sama orang yang.
Kayak si Alex gitu ya suka sama lo yang dia gak suka juga.
Kok lo mau sih dianterin sama Alex?
Gue juga gak bakal mau kalau bukan gara-gara terpaksa.
Dan lagian juga apa salahnya gitu loh.
Gue kan cuma dianterin sekolah doang sama Alex.
Dan lo tau Alex tuh udah begitu baik sama gue.
Dia udah kasih gue tumpangan buat tinggal.
Dan dia udah bantuin gue banyak.
Dan dia sekarang cuma mau nganterin gue ke sekolah dan itu doang.
Dan gue rasa Alex tuh kayak tulus kok bantuin gue.
Tapi lo tau kan kalau Alex itu suka sama lo?
Rek, gue kasih tau sama lu ya.
Alex itu tipe cowok yang baik cuma kalau ada maunya doang.
Alex bilang sama gue kalau dia tuh tulus kok buat bantuin gue.
Dan dia juga bilang kalau dia juga gak mengharapkan apa pun dari gue.
Dia gak mengharapin gue harus suka sama dia, enggak.
Aduh, Re, Re, lu tuh polos banget ya.
Nih ya, gue kasih tahu.
Gua sama Ian tahu banget Alex kayak gimana.
Kebetulan banget ketemu di sini, Ray.
Dan dia tuh pengennya modelnya bokap lo.
Gak nyangka banget ya Abah dapet tawaran iklan.
Tapi abah gue pasti seneng.
Padahal kan tampangnya gahar gitu ya.
Rezeki kan gak ke mana, Ray.
Gue
Iya mah, udah dapet kok nomornya Abah.
Mah, sinyalnya di sini kayaknya jelek deh, mah.
Nanti lagi ya teleponannya ya, Ma ya.
Kal, Yan, duluan ya.
Duluan aja tuh. Kok nggak disebut sih?
bener ya kan
Aja. Biar Bukan guys, bener kata gue.
Boy tuh marah sama gue.
Duh Reva, kayaknya lo harus jelasin deh ke Boy soal masalah ini.
Ya nggak, Beb?
Iya benar kata Bebek Melmel tuh.
Lu harus jelasin semuanya ke Boy.
Biar nggak jadi salah paham, Re.
Dulu dong.
Gue mau ngomong sesuatu sama lo.
Ini penting banget.
Lo kangen ya sama gue?
Nanti aja deh ya, soalnya gue buru-buru.
Tapi bentar aja, ayolah.
Nggak nyampe 1 jam deh.
Aduh, kayaknya Boy beneran marah deh sama gue.
Gimana? Lo udah jelasin ke Boy?
Tadinya sih gue niatnya kayak gitu.
Tapi feeling gue kayaknya Boy sengaja deh ngehindar dari gue.
Ya gue sih nggak bisa salahin sikapnya Boy ke lo kayak gitu.
Namanya juga orang cemburu, ya nggak?
Bebek, bantuin Reva dong, kasihan deh Reva, jelasin gitu, bantuin ke Boy ya. Udah. Nanti.
yaudah nanti biar aku ngomong ke boy ya
Tapi sekarang kamu ikut aku jalan dulu. Aku pengen ajak kamu jalan-jalan.
Yaudah deh, Re. Hari ini lo nginep di rumah gue aja.
Jangan balik lagi ke tempatnya si Alex deh. Ntar nambah-nambah masalah Boy lagi deh.
Yaudah yuk. Yaudah aku jalan duluan ya.
Girls, kayaknya nih gue pengen belajar dulu nih di perpustakaan buat UAS.
Gak apa ya?
Gini deh, Re, mending gue ikut lo dulu ke perpustakaan.
Gue temenin lo biar nanti lo ke rumah Rayanya ada yang nganterin.
Ntar gue anterin, oke?
Makasih ya, Sin.
Re, ingat ya, jangan sampai lo kepancing lagi sama kebaikannya Alex.
Alex tuh baiknya sama lo doang.
Abah gue dateng tuh.
Ih, beruntung banget sih lo, Ray.
Punya bakat udah cakep, keren lagi.
Sayangnya dia udah tua.
Gue kan bilangnya pas lagi muda.
Kalau gitu guys, gue duluan ya.
Apa sih, Neng?
Kenapa pada ketawa-ketawa?
Melucu gitu.
Sebenarnya menurut Abah Mondi itu gimana sih?
Emang Mondi itu nggak cocok ya buat.
Bang.

Gimana jatuh?
Neng, kalau Neng nanya pendapat Abah, jawaban Abah mending.
Neng nggak usah mikirin bobogohan, mikirin aja sekolah.
Neng, mending mikirin karir Neng di balap atau prestasi di sekolah.
Wah, itu baru Abah bisa bangga pisan, Neng.
Kalau bobogohan mah nggak ada prestasinya nih.
Iya juga sih, Bang.